Perpanjangan masa PPKM level 3 di Jakarta terhitung mulai tanggal 21 September hingga 4 Oktober mendatang.
Membuat aparat Pemprov DKI Jakarta kembali memberlakukan sejumlah pelonggaran.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menyebut.
Selain mengizinkan anak usia di bawah 12 tahun masuk ke area mal,
Kini restoran maupun kafe di lokasi terbuka maupun tertutup yang buka mulai pukul 18.
Dapat beroperasi hingga pukul 00 dini hari.
Meski begitu, restoran ataupun kafe yang beroperasi pada pagi hari.
Hanya diizinkan untuk membuka usaha mereka hingga pukul 21 saja. Kebijakannya dibuka, ada yang dari pagi, restoran, ada yang dari jam 18 sampai 00 restoran kafe. Jadi dibagi dua ya, pagi sampai sore, ada yang sore sampai malam ya. Restoran kafe yang terbuka dan tertutup beroperasi dimulai.
Hari pertama uji coba dibolehkan anak di bawah 12 tahun masuk ke dalam mal.
Disambut baik para pengunjung pusat perbelanjaan Atrium Mall Senen, Jakarta Pusat pada Selasa sore.
Sebelum dapat masuk ke area mall,
Anak-anak yang didampingi orang tua mereka harus terlebih dahulu melakukan check-in.
Melalui aplikasi Peduli Lindungi.
Tak lupa juga serangkaian protokol kesehatan seperti memakai masker.
Mencuci tangan dengan hand sanitizer.
Dan menjaga jarak harus dilakukan orang tua.
Bersama anak-anak mereka.
Kendati telah diizinkan masuk,
Namun pihak pengelola Atrium Mall Senen Jakarta Pusat.
Hingga kini belum mengoperasikan sarana bermain anak.
Guna menghindari potensi penularan COVID-19.
Belum membuka tempat bermain anak ya.
Dan untuk di kapasitas dining juga masih terbatas.
Dan itu pun dengan jarak yang memang sudah disesuaikan.
Sebelumnya pemerintah terus melakukan berbagai pelonggaran.
Seiring diperpanjangnya masa PPKM level 2 hingga 4.
Dari tanggal 21 September hingga tanggal 4 Oktober mendatang.
Salah satu pelonggaran tersebut di antaranya.
Melakukan uji coba pembukaan pusat perbelanjaan atau mal.
Bagi anak-anak di bawah usia 12 tahun.